Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19,
Per hari ini terjadi penambahan 11.948 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air mencapai 1.024.298 kasus.
Pasien sembuh bertambah 10.974 orang.
Dan hingga total pasien sembuh saat ini yakni 831.330 orang.
Rasio kesembuhan mencapai 81,2%.
Dan kasus kematian di tanah air bertambah 387 orang.
Ini merupakan rekor harian kasus kematian sejak awal pandemi pada Maret 2020 lalu.
Dan total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 28.855 jiwa.